Di CNN Indonesia Newsroom kali ini kita akan membahas satu topik suara dan partisipasi pemuda di pemilu 2024.
Kita lihat sebarannya seperti apa ya.
Yang dikategorikan dalam hal ini adalah generasi milenial dan juga generasi Z ya, atau Gen Z.
Karena ada hampir 114 juta pemilih kelompok muda, kita lihat seperti apa nih komposisinya bersama.
Dari data daftar pemilih tetap atau DPT Pemilu 2024 yang dirilis oleh KPU, ini datanya kami dapatkan dari KPU.
Bahwa total pemilih di pemilu 2024 ini mencapai 204.807.222 orang.
Dan dari jumlah tersebut
Tersebut kita lihat ini komposisinya yang terbanyak ada di generasi milenial.
Ya, generasi milenial itu siapa sih yang lahir antara tahun 1981 ini sampai dengan
Selanjutnya nih yang lagi happening banget.
Ini adalah mereka-mereka yang lahir di tahun 1997 sampai dengan ke 2000.
Mungkin Anda yang saat ini menyaksikan masuk dalam Gen Z.
Nih, masuk dalam Gen Z.
Ini adanya di sini ya.
Kalau ini milenial.
Karena saya masuknya di milenial juga.
Dan kalau kita lihat memang sebenarnya pemilih pemulanya ini.
Jadi baru pertama kali menggunakan hak suaranya.
Sebelum kita masuk lebih dalam.
Saya akan ceritakan juga atau saya akan paparkan juga.
Kalau untuk priboomer.
Ini adalah mereka-mereka yang lahir sebelum 19.
Sementara yang masuk dalam baby boomer.
yang lahirnya seribu sembilan ratus empat puluh lima
sampai dengan seribu sembilan ratus enam puluh empat
Ini di sini nih, baby boomer.
Kalau ini pre-boomer ya.
Dan sementara itu yang ada di tengah-tengahnya.
Ada di antaranya Gen.
1965 sampai dengan 1980.
Lagi-lagi saya sebutkan kalau lihat dari data ini.
Dari DPT Pemilu 2024.
Yang jadi sumber suaranya.
Tapi yang diharapkan tidak hanya jadi objek saja.
Tapi ini juga bisa dilibatkan begitu ya dalam politik.
Bicara soal keterlibatan di politik atau di pemilu 2024.
Ternyata ada juga loh sejumlah bakal calon sementara DPR dan juga DPD Pemilu 2024.
Yang usianya masuk di kategori ini.
Sampai 30 tahun.
Karena tidak hanya menggunakan hak pilih.
Kaum muda ini juga ternyata ikut meramaikan.
KPU sudah menetapkan.
Orang calon anggota legislatif.
Yang masuk dalam daftar calon sementara.
Untuk dia anggota DPR dan juga DPD.
Dari jumlah tersebut,
Calon legislatif yang berasal dari kelompok muda.
Dan adanya di usia ini tadi 21.
dua puluh satu sampai tiga puluh tahun
Ini nggak kelihatan.
Ada sekitar 1.597 orang.
Dan dalam kelompok usia.
Satu sampai 40.
Ini juga masuknya masuk usia muda.
Ada di 1.757 orang.
Dan inilah tadi data-data yang sudah kita tampilkan.
Kita lihat bersama bahwa lagi-lagi diharapkan.
Seperti yang tadi disebutkan.
Para pemilih ini?
Atau para generasi atau pemilih muda ini?
Tidak hanya menjadi objek saja.
Untuk mendulang suara.
Tapi bagaimana kemudian juga bisa terus.
Dalam pemilu atau Pilpres 2024.